Iya, aku baru ingat.
Dia mempunyai tanda lahir.
Di tangan sebelah kanan.
Jadikan dia istrimu.
Sing jadi saksi.
Dulur-dulur aing yang tak kasat mata.
Hei, lamun Sidakara.
Jagat Dewa Batara.
Aku sudah tidak kuat lagi.

Astagfirullahaladzim. Ayahanda.
Ayahanda. Bersabarlah, Ayahanda. Aku yakin kau akan baik-baik saja ya.
Berani-beraninya kau menghalangiku.
Kali ini kau akan mati di tanganku.
Ia telah melukai ayahanda.
Itu berarti kekuatan kanuraganya sangatlah tinggi.
Ia dulu tidak sesakti ini.
Kau telah melukai ayahandaku.
Ayahandamu sudah membuat ibuku mati dan membuatku terluka.
Kamu merasakan apa yang telah.
Aku rasakan.
Dan aku sangat bahagia melihat ayahandamu tergolek lemah.
kau menghilang site episode selanjutnya
tidak ada cara untuk memperbaiki tempat berhasil untuk hal ini

Aku tidak boleh memikirkan Nimas Rara Santang. Aku harus tertuju pada tujuan utamaku. Apa yang terjadi?
Kenapa setiap dalam perjalananku aku selalu memikirkan Nimas Rara Santang? Apakah aku

Jika demikian, kejarlah takdirmu, Yudhangkara.
Aing paling teu sudi.
Kalau murid-murid aing memiliki cinta.
Karena cinta bisa membutakan mata.
Bisa membutakan hati.
Bisa membutakan pikiran.
Tapi untuk kali ini.
Mencintai Rara Santang.
Karena dari rahim Rara Santang.
Adalah si Rara Santang.
Nanti ada tanda.
Bahwa Rara Santang bakal.
Hebat untuk menguasai Tatar Sunda.
Resi Guru, iya.
Mata. Hei, lamun sudah karak kawin sama Rara Santang. Resi Guru benar.
Aku tidak akan pernah melepaskan Nimas Rara Santang.
Tidak akan pernah.
Bagaimana ini, putraku?
Aku tidak bisa tinggal diam.
Aku harus membantunya.
Mustika Ampal yang kau cari itu.
Tersimpan di dalam inti bumi.
Jika kau ingin mendapatkan mustika itu.
Maka kau harus bersiap kehilangan sesuatu.
Aku mengerti, Resi.
Aku akan mengorbankan.
Apa pun yang kumiliki.
Demi kesembuhan ibundaku.
Kau ingin menyerangku dari belakang?
Tidak ada yang bisa mengalahkan Arda.